Sementara itu, Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menyesalkan keputusan Anies Baswedan menggandeng Mohaimin Iskandar sebagai cawapres.
Keputusan dinilai tidak sesuai dengan kesepakatan koalisi perubahan.
Keputusan sepihak kemarin itu, saya boleh mengatakan keputusan gelap seperti itu.
Tidak sesuai dengan rules kesepakatan.
Di ruangan ini, saya duduk di sini tanggal 25 Agustus 2023, berarti seminggu yang lalu.
Pak Anies duduk di sini dengan didampingi tim.
AHY memang tidak selalu hadir.
Anies menyampaikan kepada saya, didengar oleh semua, bahwa awal September ini.
Berarti hari-hari sekarang ini.
Akan mendeklarasikan koalisi ini dalam kapasitasnya sebagai capres.
Berikut capres dan cawapres yang telah selesai diputuskan.
3 hari kemudian, 3 days later, sekarang ini.
Yang kita dapatkan sesuatu yang
Sangat mengejutkan itu.
Dengan kejadian seperti itu, tidak ada satu kata pun yang disampaikan kepada saya.
Dan tentu kepada ketua umum kita.
Saya memang sebagai orang tua.
Kok